Saat ini, apakah kalian semua akan tetap menghukum pemuda yang jujur seperti ini?
Ampun Gusti Prabu, memang sangat disayangkan jika kami kehilangan orang jujur seperti Barna.
Namun hukum harus tetap ditegakkan.
Lakukan lagi. Aku sudah ikhlas.
Kecuali jika para penduduk mau memaafkan dan tidak mau menuntut lagi.
Kikuwu, kami menuntut dia karena kami menyangka dia membunuh.
Matahari tidak mau tenggelam.
Kenapa kamu menghentikan matahari?
Tidak ada seorang pun.
Yang bisa melakukan itu.
Sang Maha Pencipta alam semesta ini.
Seharusnya sejak tadi matahari sudah tenggelam.
Kenapa kalian diam saja?
Kita bunuh saja dia sekarang.
Jangan bunuh dia.
Dia bukan seorang penipu seperti yang aku duga.
Apa yang dilakukan Mahesa?
Aku suruh dia membunuh orang ini.
Kenapa tidak dilakukan?
Dia tidak bersalah.
Dia hanya menggantikan hukuman.
Agar aku bisa menemui ibuku.
Kalau itu mau.
Aku akan membunuhmu terlebih dahulu.
Mari kita lanjutkan sholawat kita.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Sebaiknya kita hentikan sholawat ini.
Ada apa, Paman?
Kalau matahari tidak kunjung terbenam.
Sampai Bara tiba di kampung itu.
Artinya Barna akan dihukum mati.
Itu sama saja kita membiarkan Barna mati.
Lanjutkan saja salawatannya.
Kenapa Nyai membela dia?
Apa Nyai tidak takut kehilangan anak?
Tapi biarkan dia memenuhi janji dan tanggung jawabnya.
Daripada dia jadi seorang pengecut.
Lebih baik dia mati jadi pahlawan.
Tapi kami tidak mau kehilangan Barna.
Barna itu pemuda yang baik.
Benar, kita tidak mau kehilangan Barna.
Kalau sampai Barna membiarkan orang yang tidak bersalah menjadi korban.
Berarti Barna bukan orang yang baik seperti apa yang kalian katakan.
Biarkan Barna memenuhi janjinya.

Nyai benar-benar mempunyai hati yang sangat mulia.
Pantas saja anak Nyai berbakti kepada Nyai.
Dan juga memiliki jiwa pemberani.
Pasti akan memberi kita jalan yang lebih baik. Amin.
Kau
Siliwangi masih terlalu kuat.
Aku harus mengeluarkan jurus.
Ajian Pancasona, jika aku biarkan, ajian ini akan memakan banyak korban yang tidak berdosa.

Aku harus mengejar dengan ajian membelah ragaku.
Semoga Barna selamat. Amin.
Semua ini atas kuasa Allah. Iya. Oh iya. Sedikit lagi ini masuk waktu maghrib, Paman. Iya, Raden. Mari sama-sama kita sholat berjamaah.
Kiku, sekarang aku menyerahkan diri.
Hukumlah aku sebagaimana yang berlaku.
Tidak salah jika aku bersedia menjamin dirimu dengan nyawa.
Kau pemuda yang jujur dan berhati mulia, Kisanak.
Sangat jarang pemuda sepertimu ditemukan di saat ini.
Apakah kalian semua akan tetap menghukum pemuda yang jujur seperti ini?
Ampun Gusti Prabu, memang sangat disayangkan jika kami kehilangan orang jujur seperti Barna.
Namun hukum harus tetap ditegakkan.
Lakukan lagi. Aku sudah ikhlas.
Kecuali jika para penduduk mau memaafkan dan tidak mau menuntut lagi.
Kikuwu, kami menuntut dia karena kami menyangka dia membunuh.
Kami tidak percaya ucapannya karena kami mengira dia berbohong.
Tapi setelah melihat kejadian ini, kami percaya dia seorang yang
Benar, Ki Kubu. Sekarang kami percaya.
Tabib meninggal karena Barna tidak sengaja, bukan karena dibunuh.
Kami mohon, bebaskan Barna. Kami sudah memaafkannya.
Barna, sekarang kau sudah bebas.
Kembalilah kepada ibumu. Ibumu pasti mengkhawatirkan.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Kepada mereka yang sudah memaafkan.